Momen kedekatan antara Irjen Ferdy Sambo dan juga istrinya Putri Candrawathi terlihat saat proses rekonstruksi pembunuhan Brigadir Joshua di rumah dinas Ferdy Sambo di Kompleks Polri, Duren 3, Jakarta Selatan, Selasa kemarin.
Ya, dan untuk selanjutnya Ferdy Sambo akan kembali ditempatkan di tempat khusus di Makobrimob Kelapa II Depok.
Ini adalah momen sebelum Ferdy Sambo mengikuti rekonstruksi pembunuhan Brigadir J di rumah dinasnya di Duren 3.
Sambo ditemani sang istri Putri Candrawathi tampak mengenakan baju tahanan Bareskrim Polri berwarna oranye.
Sebelum masuk ke rumah dinas, Sambo terlebih dahulu berdiri di luar rumah dengan pengawalan ketat aparat.
Tatapan Sambo fokus ke arah depan meski awak media meminta dia untuk menoleh ke arah mereka.
Namun saat dirinya dipersilakan maju, Sambo tiba-tiba menoleh dan mengarahkan pandangan ke awak media.
Diketahui Sambo jadi otak pembunuhan Brigadir J pada Jumat 8 Juli lalu.
Ia memerintahkan Bharada E untuk menembak J karena tak terima istrinya dilecehkan oleh J.
Tim Liputan CNN Indonesia.